Maaf bikin menunggu. Kumaha kumaha.
Jadi kami menemukan CCTV yang berada di toko terdekat.
Yang merekam kejadian tersebut.
Jadi kami harap semua ini bisa menjadi titik terang dalam kasus ini.
Dan kami pun bisa menemukan siapa pelakunya.
Berdasarkan rekaman CCTV tersebut.
Semoga terungkap ya.
Ya, semoga secepatnya.
Enggak, mamanya Boy sih biasa aja.
Bahkan mamanya Boy merestui hubungan Boy sama Reva.
Merestui hubungan Reva dengan Boy.
Tapi Mas sendiri gimana?
Ngerestuin hubungan Reva dengan Boy?
Ya kalau mamanya Boy biasa aja, Mas juga biasa aja.
Mas akan tetap merestui hubungan Reva sama Boy.
Kalau soal itu aku agak bingung deh.
Bukannya kita udah sepakat kalau kita nggak suka boy deket deket sama Reva gitu?
Sekarang ini nggak bisa berbuat sesuatu apa pun.
Mas jadi bingung.
Mas tidak bisa melarang Reva dekat sama Boy.
Kalau seandainya Mas melarang Reva sama Boy.
Maka Reva pun akan melarang hubungan Mas dengan kamu, Adriana.
Mas juga jadi bingung.
Kok Mas kayak jadi takut sama anak Mas sendiri sih?
Mas harus tegas dong.
Kok kayak takut, Mas?
Mas gak takut sama Reva, apalagi dia anak Mas.
Man cuma tidak bisa memaksakan keinginan Mas sama Reva.
Karena Mas lagi mendidik Reva supaya dia menjadi orang yang fair.
Dan menurut.

Kalau seandainya Mas melarang Reva sama Boy.
Maka Reva pun akan melarang Mas sama kamu, Adriana.
Aku gimana baiknya Mas aja deh.
Beneran nih gak mau?
Nah, ini bener-bener ya.
Aki-aki ABG tua.
Bikin rencana gue jadi berantakan, buyar semua.
Gue udah capek-capek ke sana kemari sampai kepala.
Di kaki, kaki di kepala.
Ah, dia malah cuma jawab enteng.
Apanya yang fair? Mana itu fair?
Kalau kayak begini nih kacau semuanya.
Gak mau mereka berdua berjalan dengan mulus.
Kenapa Ray sini Ray?
Abah sama mama lagi pergi ke percetakan.
Kan mereka mau nyetak kartu undangan.
Terus habis itu katanya sih mau ke kantor mamanya Boy.
Mau latihan buat iklan katanya.
Udah pada minum belum?
Kalau misalkan belum, aku bikinin ya.
Aku aja yang buatin.
Masa kamu yang bikin?
Nanti juga kan ini jadi rumah aku.
Minggu depan kita udah bakal tinggal satu rumah.
Tapi sebagai adik kakak.
Cinta kita bakalan hilang selamanya, Ray.
Tapi seenggaknya aku harus berusaha.
Untuk menghilangin cinta aku ke kamu, Ray.
Gue pengen cerita sesuatu sama lo.
Jadi tadi itu gue dicegat sama Ray sama Roger.
Mereka nuduh kalau gue yang kasih surat ancaman ke rumahnya mereka.
Itu paling kerjaannya si Dhani Dakar sama anak-anak Falcon.
Gue yakin banget itu.
Gue sih sama sekali gak takut sama mereka.
Sama sekali gue gak takut sih.
Yang gue khawatirin cuma Raya, men.
Karena dia tuh bilang sama gue.
Mereka bakal nyakitin orang yang deket sama gue.
Ya lo tau sendiri kan gue sama Raya.
Emang kita dekat.
Gue takut kalau Raya itu kenapa-napa, men.
Yaudah deh yuk.
Setelah Ian pikir-pikir nih, Ma ya.
Ian kan sekarang udah sembuh nih, Ma ya.
Ian pengen nongkrong dulu sama temen temen.
Baru juga keluar dari rumah sakit.
Baru juga sembuh.
Ya lagian lo.
Nongkrongnya juga cuma nontonin mereka main futsal.
Ngedukungin temen-temen klub aja.
Untuk turnamen futsal, Mak.
Ian gak main kok.
Ian cuma jadi cadangan.
Yang cuma nontonin mereka aja, ngedukung mereka.
Kasih support mereka biar mereka menang.
Lu jangan kayak gitu dong.
Mendingan lo pulihin dulu tuh stamina lo.
Gue kan cuma support kalian doang.
Biar kalian menang.
Gak bakal ada yang ngalahin tim kita kalau ada gua.
Udah mah, kalau enggak gini aja mah.
Mas kalian aja ikut Ian support teman-teman dari klub aja ini.
Biar emak percaya.
Futsal.
Bola mah bola modern futsal namanya.
Ya boleh-boleh aja sih, Neng.
Soalnya kan Non Reva ikut juga.
Jadi abang harus jagain Non Reva.
Nah, seru banget, Om.
Kalau gitu berarti kita langsung berangkat ya.
Kita berdoa semoga klub AJ menang di pertandingan hari ini.
Yuk.
Allah ya Robku.
Andai saja aku gak berkhianat sama mereka semua.
Pasti aku saat ini bersama mereka semua.
Ampun ya Allah.
Aku menyesal ya Allah.
Nih, cara ngecat yang paling benar kayak gini nih.
Ya elah, bagusan juga gue liat dong.
Lonteng dari mana?
Ini emang lurus nih, lihat dari atas ke bawah harus satu garis.
Harusnya gini, terus gini.
Sini, sini, sini. Halo, Boy.
ini begini caranya
gak ada yang kayak gini
Lagi sendirian gak?
Ya, gue aman, gue lagi di rumah kok.
Barangnya udah sama gue.
Oke, bagus. Kalau gitu gue telepon Mita sebentar sekarang ya.
Iya Mita, apa yang lo mau udah ada di tangan gue sekarang.
Yes, gue seneng banget. Thanks ya.
Ya udah, ntar malam gue anterin ke tempat lo, ya.
Kamu mau nganterin apa? Yang mau nganterin siapa?
Aduh, ada Kinar lagi.
Udah berapa lama ya dia ada di sini?
Dan dia denger gak ya omongan gue?
Temen aku itu titip oleh-oleh sama aku.
Jadi nanti mau aku anterin ke dia.
Emang kamu mau pergi ke mana?
Sampai kamu bisa beli oleh-oleh? Hmm?
Ya oleh-olehnya itu bukan oleh-oleh dari tempat pariwisata.
Cuma dia itu pengen asbak dan asbaknya itu limited edition.
Dan kebetulan temen aku itu ngejual itu ya.
Ya udah, aku bayarin.
Aku anterin ke dia.
Begitu doang kok.
Enak, anak-anak udah pada jalan nih.
Lah, terus yang lanjutin ngechat siapa?
Ya, lanjutin aja besok.
Lagian kan juga udah lumayan banyak yang dikerjain.
Ya kan? Masih ada waktu juga kok.
Yaudah, tapi kali ini gue gak ngikut ya.
Gue harus jenguk Bella soalnya.
Ganti baju dulu deh.
Pak, ya, selamat siang.
Ada yang bisa saya bantu?
Saya ke sini ingin memberitahukan pengembangan penyidikan tentang Putri Buketi yang ditabrak lari.
Kami ke sini menunggu Bu Keti.
Ya udah kalau gitu sebentar ya, saya ke dalam dulu.
Eh, maaf bikin menunggu.
Jadi kami menemukan CCTV yang berada di toko terdekat yang merekam kejadian tersebut.
Jadi kami harap semua ini bisa menjadi titik terang dalam kasus ini.
Dan kami pun bisa menemukan siapa pelakunya berdasarkan rekaman CCTV tersebut.
Semoga terungkap ya.
Ya, semoga secepatnya.
Kalau kayak gini semuanya bisa ketahuan.
Kalau ternyata gue itu ada di mobil itu.
Kalau sampai Bella tahu bahwa sebenarnya gue tuh terlibat sama kecelakaannya dia.
Bisa bisa kacau nih semuanya.
Eh, kok kenapa kaget begitu? Biasa aja kali.
Kok muka lo kayak panik banget gitu sih, kayak abis ngeliat setan deh lo.
Enggak nih, aku cuma lagi gak enak.
Perut aku sakit, aku ke toilet dulu ya.
Pakai formasi awal, jangan berubah.
Yang penting fair play.
Sini.
Baru lu berani begoin. Ambil.